Di set pertama, Jesslyn mampu mendominasi Akyuini melalui permainan taktis.
Hingga menyudahi set pertama dengan skor 21.
Memasuki set kedua, Jesselyn yang tampil konsisten mampu menyudahi perlawanan Aquini.
Dengan skor 21-13 sekaligus memastikan diri melaju ke babak 32 besar.
Untuk persiapan untuk Sirnas ini berapa lama?
Target yang dibebankan oleh pelatih seperti apa, Bu?
Sementara memasuki hari kedua kejuaraan BNI Sirkuit Nasional Badminton Seri A 2022.
Di Gor Pajajaran Kota Bandung, sejumlah kejutan mulai terjadi.
Atlet putri dari klub Jaya Raya Jakarta yang baru saja naik dari tingkat pemula.
Ke tingkat remaja.
Narita Putri berhasil mengalahkan lawan yang juga dari Jakarta.
Yaitu dari klub Mansion Axis, AP Adita dengan dua set langsung, 21-15 dan 21.
Menurut Narita, lawannya kali ini memang cukup berat.
Karena rata-rata merupakan senior di kelasnya.
Namun berkat persiapan yang matang, siswi kelas 9 ini mampu memenangkan pertandingan.
Di awal debutnya di kelas remaja ini.
Target saya sih kan saya baru naik ke remaja awal gitu.
Lawan saya tuh kakak kelas saya di atasnya.
Jadi saya sih targetnya kalau bisa sih semifinal, tapi kalau nggak bisa ya 8 besar lah.
Dalam hari kedua Sirnas A di Gor Pajajaran, digelar 103 pertandingan yang digelar di 4 lapangan.
Masing-masing untuk kelas pemula dan remaja, baik tunggal maupun ganda campuran.
Terus yang di Gor Pajajaran hari ini mempertandingkan 130.
Kelompok yang dipentingkan adalah
Remaja dan pemula.
Gor Pajajaran berlangsung akan sampai hari Kamis.
Hari Jumat dan Sabtu nanti bergabung ke Gor Pusat yang ada di Gor KONI, Jalan Jakarta.
Rencananya babak 32 besar kelompok usia taruna remaja hingga pemula akan kembali digelar pada Rabu di Gor KONI.
Gor Pajajaran, dan Gor Trilomba Juang.
Usai menjalani babak kualifikasi, seluruh pertandingan babak utama atau delapan besar.
Akan dipusatkan di Gor KONI Bandung, Jumat mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.